Bang Oce, Anda melihatnya bagaimana sampai pimpinan KPK di rapat terakhir ini curhat seperti itu?
Kemudian Anda melihatnya hubungan DPR dengan pimpinan jilid 4 ini seperti apa sih?
Selama 4 tahun mengalami up and down atau mulus-mulus saja atau seperti apa sih, Mas?
Memang melihat relasi antara KPK dan Komisi 3 spesifik ya, mewakili institusi DPR.
Memang dalam suasana yang boleh jadi apa yang dikatakan oleh salah satu pimpinan KPK.
Laode Syarif itu adalah cerminan saja bahwa selama ini memang hubungannya.
Ya boleh jadi boleh dikatakan tidak baik, tidak mulus.
Kalau bahasanya Bang Masinton, pimpinan KPK kaku.
Kalau bahasanya pimpinan KPK, Komisi 3 tukang marah.
Jadi kan memang apa namanya ini menandakan pola komunikasi yang tidak ketemu.
Berarti ada proses komunikasi yang buntu sebetulnya di antara.
Tapi menurut saya lebih dari itu.
Menurut saya sebetulnya mencermati relasi KPK dan Komisi 3 spesifik ya di periode.
2000 sebetulnya sebelumnya ya dengan KPK yang sekarang.
Sebetulnya lebih kepada relasi yang konflik menurut saya.
Banyak sekali momentum di mana KPK jilid keempat ini bertemu dengan DPR dalam situasi yang konflik.
Tadi sudah disebutkan soal muaranya, puncaknya itu adalah angket misalnya.
Nah, sebelum angket itu ada berbagai RDP yang di mana di situ luar biasa perdebatannya soal kasus IKTP misalnya.
Jadi menurut saya memang relasi harus diakui.
Relasinya banyak ke dalam situasi yang konflik.
Sehingga tentu itu membuat situasi menjadi tegang.
Antara KPK dengan Komisi 3, jadi Komisi 3 dengan KPK itu relasinya mungkin bukan hanya kaku.
Tapi memiliki situasi yang tidak nyaman.
Dan periode ini juga KPK cukup banyak menyidik kasus anggota DPR.
Oke. Nanti kita lihat nih.
Terutama salah satunya anggota ketua DPR.
Jadi kalau saya membahasakan relasi konflik.
Itu banyak terjadi dalam periode yang saat ini, pimpinan KPK saat ini.
Konflik dalam pengertian bukan dalam pengertian negatif ya.
Tapi karena ada perkara, kemudian dua lembaga ini saling berkontestasi, saling bermanuver politik.
Kemudian yang kita bisa katakan ini mungkin titik nadir.
Karena di ujung ada undang-undang KPK yang direvisi oleh DPR.
Betul nggak sih sebetulnya Bang Masinton salah satunya adalah karena banyaknya kasus yang ditangani oleh KPK ini menyangkut anggota DPR.
Kemudian sensitivitas anggota DPR.
anggota dpr terhadap kpk itu kemudian meningkat gitu loh
Meningkat gitu loh dibandingkan dengan pimpinan periode-periode sebelumnya gitu.
Juga, jadi begini, kalau kami berpandangan setiap perkara itu tidak cukup dengan hanya dengan OTT.
Kami minta umpama KPK menyelesaikan masuk ke dalam perkara perkara besar yang sulit ditangani oleh kepolisian kejaksaan.
Kemudian membangun sistem, membantu pemerintah dalam membangun sistem anti korupsi.
Itu. Ya.
oke nah tugas sebagai lembaga membangun sistem anti korupsi itu
Bantu negara, ya.
Dia benar-benar fokus pada itu, bukan sekadar sur sendiri.
Nah, selama ini kenapa KPK kesulitan komunikasi, bukan hanya ke DPR.
Di antar penegak hukum melakukan koordinasi dan supervisi, baik kekejaksaan, kepolisian, dan lain-lain.
Itu memang ada semacam jarak itu dalam komunikasi.
Karena itu tadi standar yang dilakukan oleh KPK, menurut KPK ya itu standar yang buat mereka itu.
Tapi kan belum tentu pas juga ke yang lain.